Begitu, kalian berdua sekalian keluar dari sini. Kalau enggak, saya panggil Mbak Reksopati.
Mantro dak kabul. Tahu? Bagus, Papi. Panggil aja Papi tuh, biar diusir tuh setan cabul.
Call me, okay?
Ayang aku lagi selingkuh ya? Enggak mungkin ya, enggak mungkin. Aku kan sayang banget.
Sama kamu yang kamu tuh orang yang sangat aku sayangin dan aku Pinter otok. cintai.
Kamu tuh gemesin banget. Tapi cewek yang tadi... Oh, sayang, sayang, oh, katanya mau ketemuin aku sama
Orang kok jadi ngomong ngelantur gitu sih? Ah. Oh iya, hampir aku lupa. Emang pacar aku pintar.
Iya, aku kenalin yuk. Yuk. Tada! Ini dia orangnya.
Bilangin mama nih, sentil ya. Dodoski, Tonski. Tony. Nih ya, Dodo. Zarina pengen kenalin kamu sama pacar Zarina yang paling ganteng sedunia. Namanya
Tony. Nah, ini sepupu aku sayang. Dia main musiknya jago banget tuh. Lihatnya nggak berhenti-berhenti.
Kan dia belajarnya di LA. Dia baru pulang nih, ya kan? LA yang Lenteng Agung.
Lu kalau punya kudis jangan bilang-bilang, malu dong tinggal di LA.
Kudisan, gua aja tinggal di Jakarta bersih, men.
Ah, Dodo jorok punya kudis. Ah.
Cowok lo gaul juga ya.
Oh iya dong, namanya juga pacar aku. Tony ini anak yang paling gaul seantero Jakarta, ya.

Kasian deh.
Gaulnya lihat tuh.
Tangannya ada tatonya.
Aku baru lihat nih ada nomor telepon yang bisa dijadiin tato.
Ini model baru.
Iya bener yang ini.
Bro, lu tuh jangan ganggu gua dong ah.
Gua ngantuk juga.
Tidur mulu sih.
Udah bete nih aku.
Udah tau gue ngantuk, gue capek.
Bim, lu jangan ganggu gue.
Udah dong, Bos.
Udah berapa jam Bos tidur?
Masa seluruh umur bos separuhnya buat tidur doang?
Orang kemarin gue tuh nemenin si Zarina makan seharian.
Si Lisa gue temenin berenang juga.
Gak tau lagi gue ngapain, pokoknya gue capek, bro.
Ngurusin cewek tuh susah.
Capek tau nggak?
Ngerti apa setan.
Gitu aja masa capek.
Bos kan cuma modal senyum doang.
Makan, nonton, berenang, mereka yang bayar.
Makanya jangan serakah.
Bagi-bagi kek salah satu ke aku.
Bagi. Emang makanan bagi-bagi.
Maaf, Bu, saya nggak mau beli.
Eh, kagak ada yang jualan.
Bu, udah saya bilang saya nggak mau beli.
Gue datang di mari mau cari si Lana.
Lepasin, lepasin.
Kamu udah bangun ya?
Belum siang.
Oh, kamu masih tidur?
Ya udah deh.
Kalau misalnya kamu udah bangun, kamu telepon aku ya.
Lagi gombal juga.
Lalit ih.
Ya emang gitu.
Itu kan tipe cewek kesukaan bos.
Gue telepon lagi ya.
Dia udah bangun.
Ton, kok kamu cepet banget sih bangunnya?
Padahal tadi aku telepon kamu.
Tapi kamunya masih tidur.
Iya sih, tadi aku emang masih tidur.
Yang, kenapa sih telepon-telepon aku?
Kamu mau nggak temenin aku ke mall?
Nanti aku ngapain dong di mall kalau kamu belanja?
Ya bawain belanjaan. Ngapain lagi emangnya?
Aku kan mau beliin kamu baju.
Kamu beliin aku baju yang.
Gimana kalau kita terima aja dia kerja di
gak mau capek kan gak mau ada pembantu
Centilan, larak, lirik sama kamu.
Kalau itu sih semua cewek sama saya begitu.
Lagian dia bukan tipe saya.
Kamu itu kambing dibedakin juga doyan.
Udah apa belum sih rembukannya? Lama bener.
Udah bener lu.
Lah, nggak bisa dong.
Gue udah capek-capek datang dari kampung.
Dia yang ngejanjiin gua kerja di mari.
Sekarang lu suruh gua kerja di tempat lain.
Hargain dong pengorbanan orang.
Ih, ya terus gimana dong?
Yang janjikan dia bukan saya.
Udah, kagak bisa, kagak bisa.
Sekali gue pengen kerja di mari.
Tetep gua akan kerja di mari.
Ya, lu pikir gua mesti balik ke kampung?
Enak aja, gue udah pamit sama RT lurah.
Gubernur, segala wali kota gue udah pamitin.
Sekarang gue balik lagi, harga diri gue taruh di mana?
Mending gua kesambar geledek.
Ya udah deh.
Kamu boleh kerja di sini.
Maksudnya? Kalau sampai saya lihat kamu lirik-lirik sama dia.
Apa? Lirik di?
Hah, kagak level.
Udah, Papi, usir aja nih.
Aduh, Om, jangan dong, Om.
Yang penting beresin barang kamu.
Bawa keluar dan pergi dari sini.
Abi juga disambit papi.
Udah dua kali sama dia tuh.
Aduh, bibirnya ampun seksi banget.

Nggak mungkin.
Saya tega nyakitin dia dong, Om.
Kagak, muka lo sepet tau gak?
Tuh kan, Papi.
Kurang ajar, Tony.
Masa Abi dibilang sepet?
Sekarang kalian berdua pergi dan keluar.
Kalau begitu, kalian berdua sekalian keluar dari sini.
Panggil aja papi itu.
Biar diusir tuh setan cabul.
Bi, kenapa sih, Bi?
Kamu kenapa?
Ya, gampang sih, Om.
Cuman ada syaratnya, Om.
Kalian berdua enggak Om usir dari sini.
Sembuhin nih si Abi.